Di perkebunan yang digarap oleh sekitar 700 petani. Jagung di lahan 1.000 hektar ini rencananya akan dipanen secara bertahap hingga 3 bulan ke depan.
Satu hektare lahan ditargetkan mampu menghasilkan jagung kering sebanyak 4 hingga 5 ton.
Para petani juga tidak perlu kebingungan memasarkan hasil panen.
Karena jagung akan langsung dibeli oleh pihak swasta.
Para petani mengharapkan pemerintah tidak mendatangkan lagi jagung impor.
Agar harga jagung di dalam negeri tidak merosot.
Pemerintah Kabupaten Lebak menargetkan akan membuka lahan untuk tanaman jagung di daerah-daerah lain.
Pemerintah juga akan memberi bantuan alat untuk mengeringkan.
Jagung agar kualitas jagung semakin baik.